Sejak kapan nenek merestui usahamu yang norak dan kampungan ini? Dasar pikiranmu memang dangkal. Gak maju, makanya kamu gak
Kamu tahu kan aku udah berkorban begitu besar. Tapi tetap aja nenek nggak pernah.
Menghargai aku. Aku pikir dengan aku buka usaha sendiri, ini bisa sedikit.
Bangga sama aku, Wi. Tapi apa dia malah marah-marah kan? Udah, Sat, jangan dipikirin. Kalau dipikirin terus,
Malah tambah kesel. Mendingan kamu fokusin semua energi kamu ke usaha kita. Kamu kan pinter. Aku yakin usaha kita ini bisa.
Tapi kamu mau bantu aku kan, Wi? Iya dong. Makasih ya, Wi. Iya, nggak apa-apa. Gila lu ya. Lu jahat banget sama gue, Andre. Lu bilang lu gak bakal deketin Dewi lagi.
Lagi. Tapi ternyata apa, Andre? Lo ingkarin janji lo sendiri. Lo bahkan nggak bilang kalau lo ketemu sama dia. Sepertinya aku memang betul-betul harus melupakan kamu, Wi. Tapi
Waalaikumsalam. Bibi, Mai udah pulang.
Lihat nih, Bibi bikin makanan kesukaan kamu nih.
Ada soto, pepes ikan. Nah, ini kentang pedas.
Bibi seneng kalau kamu seneng.
Akhirnya Bibi bisa ngeliat kamu senyum seperti sekarang.
Kalau sikap Bibi sama kamu selama ini sudah membuat kamu merasa.
Kalau Bibi itu lebih sayang Teh Dewi daripada kamu.
Kamu harus tahu, Mai.
Sebetulnya nggak begitu.
Bibi nggak ngebedain antara kamu dan Teh Dewi.
Sama seperti anak kandung Bibi sendiri, Mai.
Waktu kedua orang tua kamu meninggal, Bibi kan bilang sama kamu.
Thank
Kalau Bibi akan menggantikan mereka sebagai orang tua kamu.
Kalau Bibi marah sama kamu, itu karena Bibi sayang sama kamu.
Bibi kepengen kamu jadi anak yang baik.
Bibi rasa semua orang tua pasti akan mengharapkan.
Yang sama. Makanya.
Mulai sekarang.
Kamu gak usah panggil Bibi lagi.
Kamu panggil bibi ibu ya.
Bibi rasa Teh Dewi nggak akan keberatan kok.
Kamu mau kan?
Lia sekarang panggil Bibi ibu ya.
Ibu itu orang yang paling hebat, yang paling baik yang pernah Maya kenal.
Ibu juga sayang sama kamu, Mai.
Kalau Maya pernah menyakiti hati ibu, Maya nggak pernah sengaja.
Makan. Makanan ibu.
saya suka banget bu
Nanti kamu pulang, aku antar ya.
Oh, nggak usah, Sat.
Aku kan mau bantuin Maya.
Kemarin kan dia pecahin botol jamu, jadi harus bayar ganti rugi.
Mudah-mudahan bisa cepat dapat uang ya, Wi, untuk ganti rugi.
Kasian juga Maya.
Tapi biarpun dia perempuan, semangatnya tinggi loh.
Jarang kan yang kayak gitu.
Kalau aku jadi cowok, pasti aku naksir.
Kamu ngomongnya kayak lagi promosi jamu tau nggak?
Mudah-mudahan malam ini uang itu terkumpul ya, Mai.
Kasian juga kamu sampai jualan seharian gini.
Teh Dewi mau ngapain di sini?
Teteh mau bantu kamu, Mai.
Bu, saya boleh jualan malam ini.
Saya nggak usah diupah.
Biar uangnya buat cicilan utangnya Maya.
Aduh, Teh, gak usah.
Teteh kan pasti capek udah kerja sehari ini warung.
Udah Teh, Maya bisa sendiri kok.
Gak apa-apa, Mai.
Punya Mas, Mbak.
Jamu.
Teh, mendingan sekarang kita cari jalan yang ada warungnya aja.
Biasa soalnya kalau ada warung tuh pasti laku, Teh.
gimana kalau kita cari jalan
Kita pisah aja.
Teteh bakal ke situ tuh.
Nanti Teteh cari jalan yang banyak warungnya.
Soalnya kalau kita berdua kan orang pasti belinya dari salah satu dari kita aja.
Hati-hati ya, Teh ya. Sampai ketemu di rumah, Teh.